Saudara, anak selebgram asal Malang dianiaya pengasuh hingga luka lebam.
Peristiwa terungkap dari rekaman kamera pemantau di kamar korban.
Dan orang tua kini telah melaporkan kasus penganiayaan ke Polresta Malang Kota.
Anak seorang selebgram asal Malang jadi korban penganiayaan oleh pengasuh.
Kami tidak dapat menampilkan foto korban secara utuh karena mengandung unsur kengerian.
Dan kami juga tidak dapat membuka identitas korban dan juga keluarga korban.
Korban yang baru berusia 3,5 tahun dianiaya pengasuh.
Di mana kejadian terungkap saat orang tua korban memeriksa rekaman kamera pemantau.
Yang terpasang di dalam kamar korban.
Kami pun juga tidak bisa menayangkan video ini secara utuh.
Dan harus mengaburkan gambar karena mengandung unsur kengerian.
Sebelumnya, pelaku juga sempat mengaku korban terluka karena terjatuh di kamar mandi.
Ayah korban juga mengatakan tak menaruh curiga pada pengasuh yang telah bekerja selama 1 tahun tersebut.
Orang tua korban juga kini telah melaporkan kasus penganiayaan ini ke Polresta Malang Kota.
Dan pelaku kini telah ditangkap.
Jurnalis Kompas TV Hilda Nusantara punya laporan lengkap soal kasus penganiayaan anak selebgram di Malang, Jawa Timur.
Hilda, selamat siang. Bagaimana dengan pemeriksaan pelaku?
Apa yang kemudian menjadi motif penganiayaan?
Dan sejak kapan kemudian penganiayaan terjadi?
Sisko dan juga saudara, memang benar pelaku penganiayaan pada balita berusia 3,5 tahun di Kota Malang ini.
Sudah ditangkap begitu oleh polisi, tepatnya oleh penyidik Polresta Malang Kota.
Dan pemeriksaan sendiri sejak diamankan kemarin siang sudah selesai dilakukan.
Kurang lebih 6 jam yang sudah ditangani kini oleh unit PPA Polresta Malang Kota.
Terkait apa sebenarnya motif yang membuat pelaku I ini tega begitu?
Yang notabene adalah pengasuh korban melakukan penganiayaan pada anak berusia 3 tahun ini.
Memang masih belum bisa kami sampaikan begitu.
Karena penjelasan lengkap oleh polisi akan disampaikan dalam waktu kurang lebih 1 jam dalam press release.
Akan langsung disampaikan dan tadi kami juga sudah mengkonfirmasi melalui pesan.
Telepon kepada Kapolresta Malang Kota dan mengatakan bahwa selengkapnya hasil pemeriksaan.
Mulai dari motif, kemudian juga kronologis akan disampaikan dalam rilis.
Dan informasi lain yang bisa saya sampaikan, Sisko dan juga saudara, adalah penganiayaan ini sendiri diketahui kemarin.
Tepatnya hari Jumat pada 29 Maret begitu, dan kemudian keluarga langsung melaporkan ini ke polisi.
Dan sebelumnya memang peristiwa ini viral karena juga menjadi sorotan begitu ya, penganiayaan pada anak di bawah umur.
Baik, Hilda, sejauh ini sudah berapa orang kemudian diperiksa terkait dengan kasus penganiayaan yang dilakukan oleh asisten rumah tangga tersebut?
Ya, Sisko dan juga saudara, sejauh ini yang diperiksa memang baru satu keterangan awal yang kami dapatkan, yakni pengasuh korban sendiri.
Pengasuh korban ini sendiri juga diketahui sudah bekerja selama 1 tahun begitu dan sempat mengatakan bahwa terlukanya korban ini karena jatuh di kamar mandi begitu.
Namun rekaman CCTV telah memperlihatkan.
Dan itulah juga yang menjadi dasar salah satu pembuktian bahwa korban ini menjadi korban penganiayaan.
Terkait berapa saksi lagi yang akan diperiksa, polisi masih terus melakukan pengembangan dan dalam waktu dekat akan segera disampaikan perkembangan informasi terbaru terkait kasus penganiayaan pada anak ini.
Baik, terima kasih Hilda Nusantara yang melaporkan langsung dari Malang, Jawa Timur terkait perkembangan kasus penganiayaan anak selegram oleh asisten rumah tangga.